Kementerian Perhubungan memproyeksi akan ada 16,4 juta penumpang yang melakukan perjalanan pada Natal dan Tahun Baru 2022.
Tahun ini, pemerintah dan operator angkutan telah menyiapkan 50.317 unit bus, 228 unit kapal, 404 unit kereta, 1.293 unit kapal, dan 495 unit pesawat.
Selain itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga memprioritaskan pengaturan penyeberangan Danau Toba, Merak Bakauheni, Ketapang Gilimanuk, Kepulauan Maluku.
Sementara jalur wisata antara lain Puncak Bogor, Bandung, Malang,
Solo, Yogyakarta, dan Parapat Toba.
Kalau kita melihat Nataru, memang yang paling masif itu adalah satu itu darat, kedua itu udara, kereta api, baru menggunakan laut ya.
Nah, apa yang kita lakukan, kita memang satu memetakan kegiatan-kegiatan pergerakan darat itu akan seperti apa.
Ke Jawa Tengah ya.
Nah, oleh karenanya kami hari Minggu nanti akan melakukan cek terhadap tol elevated ya, dan juga Cipali yang ditenggarai banyak kecelakaan dan kurangnya rest area.
Nah, kita pastikan bahwa urat nadi utama ke arah timur itu berjalan dengan baik.
Jalur darat dan udara diprediksi.
Akan menjadi dua pilihan utama masyarakat untuk menghabiskan waktu selama libur Natal dan Tahun Baru.
Kementerian Perhubungan memastikan setiap jalur baik kereta api maupun jalan tol, baik yang lama dan yang baru siap digunakan dan dilintasi oleh masyarakat dengan aman.
Sementara di jalur udara, Kementerian Perhubungan merekomendasikan agar masyarakat memilih tanggal yang tidak terlalu ramai, terutama di hari Senin sampai Kamis.
Apalagi pada hari Senin sampai Kamis pemerintah telah memastikan akan ada harga.

Pemerintah memperkirakan puncak mudik atau liburan Natal dan Tahun Baru 2019 pada tanggal 21 dan 22 Desember 2019.